Kuasa hukum Brigjen Pol Hendra Kurniawan, Henry Yosodiningrat mengaku kliennya mengeluarkan uang pribadi sebesar 300 juta rupiah.
Untuk menyewa pesawat jet saat menuju Jambi bertemu keluarga almarhum Brigadir Yosua.
Keputusan menyewa pesawat jet tersebut merupakan inisiatif dari Hendra Kurniawan. Namun keberangkatan atas perintah atasannya, yakni Ferdy Sambo.
Dia katakan dia nyewa perusahaan yang profesional dan dia bayar.
Dari mana uangnya itu? Dia waktu berapa hari sebelumnya dia pernah narik cash berapa ratus juta untuk karena dia menyelenggarakan turnamen mancing di Pluit.
Sebagaimana waktu ditelepon dia sedang ada di Pluit.
Nah, sampai sekarang uang saya itu belum diganti katanya, uang pribadi dia. Dia
Dia tunjukin dengan saya, bukti dia narik uang itu ada.
Tadi kan disebutkan diganti oleh siapa, Pak?
Ya diganti oleh si Sambo dong.
Karena itu ada perjanjian bahwa.
Ya nggak ada perjanjian, pokoknya masa uangnya mana jenderal, kan nggak mungkin.
Dia sebagai Karopaminal diperintahkan oleh Kadif Propam untuk berangkat dengan pesawat ini, dia ambil langkah dulu lah.
Nggak ada kaitannya dengan yang diisukan konsorsium dan sebagainya, nggak.
Boleh kita telusuri perusahaan yang nyewain.
Jet pribadi itu di mana, apakah dia bayar atau tidak, mana bisa kita telusuri.
Pak biayanya? Berapa Pak biayanya?
Total hampir 300 atau 300 juta pulang pergi itu.